Saudara, takbir Idul Fitri juga berkumandang di negeri kincir angin Belanda.
Perayaan Idul Fitri di kota Groningen.
Diinisiasi oleh Komunitas Muslim Indonesia.
Atau yang lebih dikenal The Gromies.
Berbagai kalangan usia yang didominasi oleh pelajar Indonesia.
Di kota Groningen, Belanda dan sekitarnya.
Hadir untuk menjalin silaturahmi di momen Idul Fitri.
Momen Lebaran begitu istimewa bagi Francisco Javier.
Gualda Bonet, seorang mualaf dari Spanyol.
Ini adalah ibadah Ramadan dan sholat Idul Fitrinya yang pertama.
I feel really good and yeah, it's.
It was your first time as well to experience the Ramadan. Yes. Yeah.
The day I feel really good. The best, maybe.
My case, yeah. Because you cannot drink the water. Yeah, because I cannot drink. Yeah, obviously. Yeah, the food is not.
A problem for me, but my job is a bit physical.
So the water was a bit struggle for me in this case.
Sebuah komunitas Muslim Indonesia di Belanda.
Karena secara jumlah semakin pesat, ya.
Maka komunitas semakin ramai.
Juga acara kumpul-kumpul.
Ya, alhamdulillah itu sisi positifnya.
Atau concern utama komunitas Islam Indonesia.
Mungkin sejak era tahun 70-an ya.
Komunitas Indonesia bermukim di Belanda kurang lebih ya.
Kita belum memiliki tempat ibadah.
Atau masjid yang permanen ya.
De Grumi sedang menjajaki program pembangunan Masjid Indonesia di Groningen.
Kehadiran komunitas Muslim Indonesia di Belanda.
Sebagai promosi kegiatan religi dan kebudayaan.